Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian menyebut Kementerian Dalam Negeri bekerja sama dengan Polda Sulawesi Tengah menyelidiki keberadaan desa hantu yang diungkapkan oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Tito menyebut akan ada tindakan hukum jika ditemukan keberadaan desa yang tidak berpenduduk, namun sengaja didaftarkan demi mendapat anggaran dana desa.
Sudah bergerak, tim kita sudah bergerak ke sana bersama dengan pemerintah provinsi dan ada 4 ya.
Dan Kapolda Sultra, tadi ada Kapolda Sultra di sini Pak Merdisyam, udah tahu juga. Ini ada 4 yang diduga katanya itu fiktif atau tidak ada penduduknya.
Tapi diberikan anggaran. Ini kita cek, kita turunkan tim ke sana.
Mekanisme yang selama ini kita menyerahkan kepada provinsi ya, yang untuk mengecek.
Kita nggak memiliki tangan langsung dari Mendagri yang harus mengecek 70.000 daerah.
Indonesia. Nah, oleh karena itu sudah turun tim dari kita, kerjasama dengan provinsi, tim gabungan, bergabung dengan Polda Sultra.